Tata.
Kecelakaan, kapalnya balik.
Ya Allah, korbannya.
Yunis tenggelam di Selat Bali pada Selasa sekitar pukul 19.06 waktu Indonesia Tengah.
Kapal berlayar dari Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi dan kandas saat akan bersandar di Pelabuhan Gilimanuk, Bali.
Ya Allah, korbannya sudah banyak yang jauh. Keamanannya mana ini?
Dari data manifest, jumlah penumpang sebanyak 41 orang, ABK 13 orang, dan petugas kantin 3 orang.
Kapal juga membawa 17 unit truk sedang, 6 unit mobil pribadi, dan 2 unit sepeda motor.
Seluruh kendaraan ini ikut tenggelam bersama KMP Yunis yang tenggelam di dasar laut.
Sebagian korban berhasil menyelamatkan diri dibantu KMP Samudera Utama dan KMP SMS Swakarya.
Yang melintas di sekitar lokasi tenggelamnya KMP Yunis.
Ombaknya kan besar, Pak.
Ya, ombaknya besar, mungkin itu ada yang bocor, nggak tahu.
Terus miring ke kiri.
Miring ke kiri terus truk muatannya berat-berat itu kan langsung ke kiri semua.
Akhirnya terus ya.
Kapal iya tengkurap.
Berarti anu, terguling ya? Iya.
Guling tengkurap.
Saya tadi naik ke punggungnya, istilahnya ke punggungnya.
Penumpang yang berhasil diselamatkan kapal-kapal lain yang berlayar di Selat Bali.
Dievakuasi menuju Pelabuhan Ketapang.
Beberapa korban yang tidak sadarkan diri dilarikan ke rumah sakit.
Sementara korban yang masih sehat dievakuasi ke ruang tunggu penumpang pelabuhan.
Untuk diberikan pertolongan.
Hingga Rabu pagi, Kepala Basarnas Bali Gede Darmada menyatakan
Jumlah korban meninggal 7 orang, selamat 44 orang, dan dalam pencarian 6 orang.
Saat ini tim SAR gabungan masih menyisir sepanjang perairan utara Pelabuhan Gilimanuk.
Untuk mencari korban yang bisa diselamatkan.
Titiknya nanti ya di sekitar lokasi kejadian.
Kemudian nanti kita akan menyisir karena arusnya ke utara.
Kita akan juga ke utara, kemudian juga ada yang ke selatan.
Nanti kita akan bagi beberapa kapal yang ada.
Dari kapal Ditpol Air Polda Bali, dari Polres Satpol Air Polres Jembrana.
Maupun dari Basarnas dan kapal dari TNI AL.
Sementara itu, dua kapal perang Republik Indonesia.
KRI Rigel dan KRI Soputan juga diperbantukan untuk pencarian KMP Yunis.
Kapal perang ini.
Masing-masing memiliki kemampuan untuk mendeteksi kondisi bawah laut.
Dan diharapkan mampu mencari korban yang masih tenggelam.
Tim Liputan CNN Indonesia.